Dan seperti biasanya, hari ini kita akan membawa Anda keliling dunia, tapi secara virtual ya. Iya.
Untuk melihat bagaimana keragaman bulan suci Ramadan di berbagai negara.
Tepatnya di kota Barcelona.
Dan saat ini telah bergabung bersama Sahur Bareng CNN, Erianti Rusdina Edward.
Warga negara Indonesia yang kebetulan ada di sana.
Halo, selamat pagi, assalamualaikum.
Mbak Erin, apa kabar Mbak Erin?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi waktu Indonesia. Baik, Alhamdulillah.
Sebelum saya nanya-nanya nih soal Ramadan di sana dan juga jelang Idul Fitri.
Saya mau tanya dulu ini, penasaran nih.
Mbak Erin di sana sudah berapa lama?
Kegiatannya apa saja, di sana tinggal sama siapa?
Kebetulan saya anak baru, Mas Iqbal.
Baru 8 bulan.
Banyak di sini yang udah 10 tahun, sudah 20 tahun.
Dan sekarang saya sedang
Studi S2, Master di IESE Business School di Barcelona.
Oke, kalau baru 8 bulan berarti ini adalah puasa pertama di sana.
Nah, bagaimana suasana Ramadan dan juga menjalankan ibadah puasa yang tentunya jauh dari keluarga di Indonesia?
Tentunya bedanya nggak sama keluarga kalau di sini sama jam puasanya.
Di sini malamnya itu lebih singkat, jadi kami itu sahur di sini imsaknya jam 5, jam 6.
Sama seperti di Indonesia kurang lebih.
Tapi buka puasanya itu jam
8. Dan kemarin 2 hari pertama itu masih jam 7 buka puasanya.
Tapi habis itu karena daylight saving time jadi mundur 1 jam kemudian.
Jadi misalnya hari ini tadi buka puasa itu jam 8.
Hampir hampir setengah.
9. Kemudian isyanya jam 10 lewat.
Jadi malam banget.
Malamnya malam banget.
Mbak, ini kalau kita lihat memang banyak sekali perbedaan seperti yang tadi telah disebutkan oleh Mbak Erin.
Salah satunya mengenai jam ya.
Nah, mungkin bisa diceritakan juga Mbak, karena ini adalah puasa pertamanya, Ramadan pertamanya di Barcelona.
Apa sih tantangan terberat yang Mbak hadapi di sana?
Kalau menurut saya mungkin kalau suhu nggak terlalu ekstrim di Barcelona sendiri.
jadi karena sekarang sudah mulai masuk sim semi

Nggak terlalu dingin.
Tapi juga belum terlalu panas.
Jadi cukup ideal untuk puasa.
Namun pasti yang terberat karena semua orang di sini kebanyakan non-Muslim.
Jadi kebanyakan nggak puasa, hanya kita doang yang puasa.
Dan khususnya misalnya di kampus saya hanya beberapa orang, kurang dari 10 orang yang puasa.
Jadi aktivitas ataupun misalnya kegiatan belajar.
Kalau di sekolah, di kampus ya udah seperti biasa gitu.
Makanya harus pintar.
Pinter ngatur jadwal dari kitanya sendiri. Oke.
Jadi misalnya kemarin kebetulan di kampus saya ada Spring Games.
Semacam Olimpik antar kampus.
Ya udah itu tetap seperti normal.
Kalau memang semuanya serba normal di sana.
Tidak terlihat seperti suasana di negara-negara yang memang mayoritasnya muslim begitu seperti halnya di Indonesia.
Kalau misalnya mau beribadah seperti itu.
Seperti misalnya sholat tarawih, sahur, buka puasa.
Cara menyiasatinya agar benar-benar suasana Ramadannya itu benar-benar seperti di Indonesia.
Apakah ada acara khusus yang dilakukan?
Apakah ada masjid di sana khusus yang diberikan oleh pemerintah setempat?
Atau dibangun oleh warga muslim yang ada di sana?
Kalau untuk sahur atau untuk buka puasa, paling kami menyiasatinya itu dengan buka bersama.
Dengan warga Indonesia yang juga ada di sini.
Jadi contohnya hari ini saya baru pulang sebenarnya dari perkumpulan.
Komunitas warga diaspora maupun pelajar yang ada di sini di Spanyol.
Tadi kami buka bersama di aula di sekolah.
Semuanya masing-masing membawa makanan.
Ada sate ayam, ada es buah, ada nagasari.
Jadi benar-benar mengobati kekangenan kita terhadap makanan Indonesia.
Lalu.
Di Barcelona hanya ada satu masjid, yaitu di Central Islamic Cultural.

Kalau di sana kebanyakan ada orang Pakistan, Maroko, dan Bangladesh ataupun India.
Hampir nggak ada lah warga Indonesia kecuali memang yang warga Indonesia yang sudah kita kenal.
Jadi kalau untuk taraweh berjamaah di sana ada.
Kemarin saya sempat beberapa kali itu 8 rakaat tanpa witir.
Jadi mereka witirnya di pagi hari.
Digabungkan dengan sholat tahajud.
Baik, jadi sebenarnya meskipun penduduk muslimnya ini minoritas,
Tapi tetap banyak cara untuk bisa merasakan keindahan di bulan suci Ramadan ini.
Tapi Mbak Erin, yang saya juga penasaran dari informasi yang kami dapatkan.
Ini ada salah satu komunitas Muslim di Barcelona.
Namanya ini adalah Center Cultural Islamic Katala.
Katanya komunitas ini sering mengadakan buka puasa bersama.
Dan yang datang juga tidak main-main sampai ratusan orang.
Mbak Irene pernah nggak datang ke acara tersebut?
Mbak Ayu sebenarnya untuk masjid yang
mbak erin pernah nggak datang ke acara tersebut

Hari apa Sabtu itu.
Cukup penuh untuk tarawihnya. Jadi untuk perempuan.
mbak erin tadi mungkin di tim utk itu tuh
Kalau misalnya sholat Idul Fitri bahkan.
di beberapa tempat tuh sampai 7 kali.
mbak erin ini kasusnya apa sih university
Memang jumlah populasi muslim.
Cukup banyak, tapi untuk fasilitas.
Ataupun lapangannya masih kurang.
Oke, baik Mbak Erin, ini kan kita sudah beberapa hari lagi akan menyambut Idul Fitri.
Nah, sebenarnya apakah ini kan Mbak Erin masih kuliah ya di sana ya, masih melanjutkan S2.
Nah, apakah ada rencana untuk balik ke Indonesia? Apakah ada libur khusus yang diberikan?
Kalau libur khusus ada, baik pelajar ataupun pekerja.
Summer nanti biasanya holiday, jadi 3 bulan kami akan mendapatkan liburan.
Tapi kalau saya sendiri nggak akan balik sih saat summer ini karena kebetulan ada project di kampus.
Jadi akan melaksanakan proyek tersebut. Jadi kembali laginya nanti tahun depan.
Jadi lebaran virtual dengan keluarga di Indonesia.
Tapi orang tua nggak rindu sama Mbak Erin gitu untuk bisa.
Setidaknya kan kalau misalnya virtual ya memang sih sekarang kan semakin modern begitu.
Tapi kalau misalnya hadir fisik dengan memeluk dan mencoba masakan masakan orang tua itu.
Menunjukkan itu sangat apa ya sulit untuk bisa digantikan dengan apa pun.
Apakah memang benar benar tidak bisa untuk kembali begitu ya ke Indonesia?
Mengingat tadi kan sudah katanya mau ada project di sana ya.
Kebetulan insya Allah nanti mama saya mau berkunjung sih.
Summer, udah summer. Jadi.
Ya, nanti insya Allah ketemu.
Nanti kebayang ya ketika mamahnya berkunjung, masak masakan Lebaran untuk mengobati kerinduan untuk beribadah di Indonesia. Iya.
Tapi Mbak Erin, ini kan Mbak Erin baru pertama kali ya berpuasa di sana.
Dan nanti insya Allah juga akan berlebaran di Barcelona.
Apa sih hal yang paling dirindukan dari melaksanakan ibadah Ramadan di Indonesia, Mbak?
Dari rumah ke masjid menggunakan mukena itu sesuatu yang nggak ada di sini.
Jadi bahkan kalau muslimah di sini itu pakai abaya ataupun bahkan pakai baju biasa aja gitu. Heeh.
Nah, makanya menggunakan mukena itu sesuatu yang unik dan di Indonesia kan cukup umum ya.
Dari rumah ke masjid udah pakai mukena jalan.
Jadi ya mungkin itu jadi salah satu hal yang saya rindukan.
Ya, kemudian sholat bareng-bareng dengan keluarga juga.
Ini ada juga nih ada pertanyaan dari biasanya dari masyarakat.
Dari warganet terkait dengan bagaimana sih menjalankan ibadah puasa di sana.
Tentunya dengan kewajiban-kewajibannya seperti membayar zakat dan lain sebagainya.
Apakah kalau Mbak Irin sendiri membayar zakatnya di Indonesia atau di sana juga ada dibuka untuk donasi?
Ataupun pembayaran zakat yang akan diberikan kepada warga sekitar?
Ada, kalau untuk pembayaran zakat misalnya di masjid tadi. Mhm.
Mereka juga membuka jika ada yang mau berzakat di sana.
Tapi kalau saya sendiri masih ke Indonesia langsung.
Karena memang masih ada channel juga, kemudian memang saya lebih prefer di Indonesia sih.
Jadi memang opsional bisa di sini atau bisa di sana.
Oke, baik Mbak Erin.
Terima kasih banyak atas informasinya.
Kita telah diajak melihat langsung bagaimana suasana Ramadan nan jauh di sana di Barcelona.
Ya, semoga puasanya lancar sampai beberapa hari lagi merayakan Idul Fitri.
Terima kasih banyak Erianti Rusdina Edward.
Selamat beribadah dan selamat berpuasa.